Update game Kikoran kamu, ikuti juga Kikoran Competition. Daftar sekarang juga. Sih? Iya, Mak. Emak barusan nanya.
Dijawab. Sebentar, Mak. Esi mau bikin kopi dulu buat Akang. Cedo, panasin air termos secangkir buat bikin kopi. Iya, Cek. Barusan Neng minta.
Buat jajan sama bensin ke mama mau kuliah.
Neng bilang, kalau bisa lebihin.
Kamu masih sendiri?
Udah punya istri, Kang.
Maksud saya teman-teman Agus balik lagi atau enggak?
Saya tunggu di belakang pasar.
Kamu gak apa-apa?

nih siapa yang ngantuin
Apa-apa, cuma meeting.
Saya dari belakang, mukulin iga saya, terus dia pergi.
Teman-teman Agus ke sini mau apa?
Kamu masih bisa kerja?
Tapi mau pulang aja.
Gak mau kerja lagi.
Waktu saya tawarin ke sini.
Enggak dikasih tahu.
Bakal dihajar sama orang.
Kalau kamu mau pulang gara-gara iga kamu sakit.
Kamu boleh pulang.
Tapi kalau karena kamu takut diserang lagi.
Kamu diem aja di sini.
Orang yang mau saya cari.
Biar otak nggak kusut.
Bukan cuma di terminal.
Sama di pasar juga.
Sama jack parkir.
Mereka diancam juga.
Gak boleh balik lagi markir.
Tempat mereka mau diambil alih.
Kemungkinan yang dulu udah nyoba.
Mau nguasain jalan.
Terminal dan pasar.
Dulu dia gagal.
Sekarang dia balik lagi.
Terus di sini gimana?
Teman-teman mau bertahan.
Kita udah minta tolong Kang Cecep.
Pasar diserang lagi.
Kang Murad udah kontak Taslim?
HP-nya dari kemarin mati terus.
Gak coba didatengin ke rumahnya?
Sekarang saya sama Kang Murad di pasar.
Dari sini mau ke rumah Taslim.
Ada kabar baru dari terminal?
Kamu belum nanya?
Nunggu mereka nelpon.
Kenapa kamu jadi begini?
Saya dari dulu memang begini.
Kenapa Ce Edo yang datang?
Kalau udah keluar dari WC.
Kasih tahu dipanggil saya.
Ini modelnya bagus nggak?
Emak lagi nanya Esi kenapa malah dipanggil Emus.
Mak tadi lagi nanya pendapat Esi.
Ini modelnya bagus atau enggak?
Model apa, Mak?
Emak barusan nanya pendapat kamu belum dijawab.
Minta uang buat beli bensin sama jajan.
Beli bensin lagi.
Terakhir Neng beli bensin 3 hari yang lalu.
Kalau bisa lebihin.
Pengen aja punya uang jajan lebih.
Minta sama bapak.
Kalau minta uang jajan kan biasanya ke mama.
Kalau minta lebih ke bapak.
Emak barusan nanya belum dijawab.
Esi mau bikin kopi dulu buat Akang.
Panasin air termos secangkir buat bikin kopi.
Barusan Neng minta uang buat jajan sama bensin ke mama mau kuliah.
Kalau bisa lebihin.
Kata Mama minta sama Bapak.
Tambahin uang jajan si.

Terserah mama aja.
Emang Neng mau jajan apa?
Belum tahu mau jajan apa.
Buat pegangan aja dulu.
Sebentar, Mak. Bikin kopinya belum selesai. Pak, Neng berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kopinya.
Sih. Iya, Mak. Urusan kopinya udah beres? Udah. Tadi emak nanya belum dijawab. Nanya apa? Ini modelnya gimana? Bagus. Emang buat apa? Buat seragam. Seragam apa? Seragam mempelai wanita.
Siapa yang mau nikah?
Masa anak sendiri mau nikah kamu lupa?
Iya, anak kamu kan cuma si Neng.
Si Neng mah nikahnya masih lama.
Dia harus nyelesain dulu kuliahnya.
Kalau bisa lulus kuliah jangan langsung nikah.
Biar ijazah sarjananya kepake.
Nanti nikah juga kan?
Iya, tapi masih lama.
Tahun lagi lah.
Persiapan aja dulu.
Biar nanti nggak buru-buru.
Seragam buat mempelai wanitanya.
Kita siapin dari sekarang.
Kalau dibilangin orang tua.
Ora.